Video yang merekam seorang pemilik warung saat dagangannya disita petugas Satpol PP di Serang, Banten.
Menjadi perbincangan di media sosial.
Banyak netizen yang menilai tindakan petugas tidak manusiawi dan berlebihan.
Inilah video yang menjadi viral di media sosial.
Banyak netizen yang menilai razia yang dilakukan petugas Satpol PP Serang, Banten.
Terhadap ibu pemilik warung terlalu berlebihan.
Razia tersebut dilakukan pada warung yang kedapatan buka saat siang hari.
Pemilik warung dalam video tersebut adalah Saeni, warga asli Tegal.
Saat ini Saeni yang tinggal di rumah toko kontrakan di kawasan Cikepuh, Serang, tengah sakit.
Sejumlah pedagang mengaku tidak mengetahui adanya larangan membuka warung di siang hari.
Saat bulan Ramadan.